Kampung Adat Gurusina yang terletak di Desa Watumanu, Kecamatan Jerebuu, Kabupaten Ngada, Nusa Tenggara Timur, hangus terbakar pada Senin petang kemarin.
Berdasarkan rilis dari Polres Ngada, kebakaran ini terjadi pada pukul 17.40 menit waktu Indonesia Tengah dan dari 33 rumah, sebanyak 27 rumah adat dilahap kobaran api. Bendung. Api sudah bisa bendung. Api sudah tidak bisa bendung.
Kebakaran ini diduga akibat terjadi arus pendek dari instalasi listrik di salah satu rumah adat dan total kerugian hingga kini masih didata dan diprediksi mencapai ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan Kepala Dinas Pariwisata dan Budaya Kabupaten Ngada, Nusa Tenggara Timur, Bapak Todis Reo.
Selamat siang, Bapak Todis.
Ya, Pak Todi, menurut pantauan Anda saat ini kondisinya seperti apa, Pak, di Kampung Gurusina ini, Pak?
Baik Bapak, jadi di Kampung Gurusina, pasca kebakaran malam tadi, dari pemerintah daerah telah melakukan langkah-langkah penanganan darurat.
Antara lain dengan kesepakatan warga.
Anak diungsikan di rumah-rumah sekitar kampung, sementara kaum prianya dibangun tenda darurat di tengah kampung. Dan saat ini sedang berlangsung ritual adat ngada yang disebut dengan Zoze Api, yang artinya memadamkan api secara kultural. Demikian.
Oke, sejauh ini ada berapa kepala keluarga, Pak, yang tinggal di kampung adat Gurusina ini, Pak?
Di Kampung Gurusina, warga yang tinggal itu ada yang langsung di rumah-rumah adat ya, sejumlah 33 rumah adat tadi.
Enam rumah adat.
Jumlah warga di kampung tersebut 160 jiwa, Bapak.
Bapak, kalau kita tahu kan memang Kampung Adat Gurusina ini merupakan tujuan pariwisata yang cukup populer di kawasan Ngada ya Pak ya sejauh ini.
Lalu bagaimana atau langkah apa yang akan dilakukan oleh Dinas Pariwisata setempat untuk kembali memulihkan Kampung Adat Gurusina ini pasca terbakar semalam, Pak?
Jadi yang pertama pemerintah tentu.
Melakukan pendekatan persuasif kepada masyarakat, terutama untuk membangkitkan moral masyarakat untuk tidak terpuruk.
Sehingga tadi malam Dinas Pariwisata telah menyepakati hal-hal dengan para tetua kampung.
Yang pertama untuk tidak.
Menyalahkan atau mencari kambing hitam atas permasalahan ini.
Namun harus disepakati untuk diterima sebagai musibah yang akan ditanggung secara bersama.
Sehingga ini menjadi kekuatan moral utama.
Dan bahwa dengan adanya musibah sebagai cobaan ini.
Sehingga masyarakat membulatkan tekad untuk berjuang.
Untuk memulihkan kembali kondisi kampung ini seperti semula.
Ini yang pertama, yang penting adalah moralitas masyarakat untuk tetap semangat merevitalisasi kembali kampung yang sudah terbakar.
Selanjutnya saat ini dinas tengah melakukan komunikasi intensif.
Baik dengan Dinas Kebudayaan Provinsi, Dinas Pariwisata Provinsi.
Kementerian terkait yang juga memberikan sinyal untuk baku membaku.
Merevitalisasi kampung ini karena kita sepaham bahwa Kampung Gurusina ini.
Bukan saja milik warga kampung atau milik masyarakat Ngada.
Tapi sudah menjadi milik nasional dan milik dunia.
Baik Pak, selain rumah yang terbakar, rumah-rumah adat ini apakah ada artefak-artefak?
Atau barang-barang purbakala yang ikut hangus terbakar, Pak?
Ya, selain rumah-rumah adat ini yang terbakar, apakah ada benda-benda purbakala juga
Yang ikut terbakar akibat kejadian ini?
Benar sekali Bapak, selain 33 rumah adat itu, untuk kultur orang Ngada.
Di tengah kampung itu berdiri bangunan yang namanya Ngadu dan Paga.
Dan Paga itu adalah simbol leluhur perempuan dari tiga suku yang ada di Kampung Gurusina.
Dan tiga Ngadu dan tiga Baga ini juga ludes terbakar.
Dan juga sebagian rumah-rumah adat yang di dalamnya menyimpan harta-harta warisan pusaka.
Ini juga yang tidak terselamatkan, yang
Belum bisa kita perhitungkan nilainya.
Baik, terima kasih Bapak Todis Reo sudah bergabung bersama CNN Indonesia News Report pada siang hari ini.